Ya, mantan terpidana kasus makar Surya Anta yang bikin heboh di jagat sosial media Twitter ya beberapa waktu lalu.
Ini akhirnya menceritakan secara detail kondisi tahanan di Rutan Salemba, Jakarta.
Gak cuma laporan pandangan mata, tapi Surya ternyata juga menyentil adanya bisnis di dalam rumah tahanan.
Dan untuk mengetahui langsung, bergabung bersama saya ada Surya Anta, aktivis sekaligus mantan tahanan politik. Bang
Bang Surya, ramai beredar cuitan Anda setelah kemudian di-repost, diunggah ulang oleh warganet di Twitter. Responnya juga beragam, tapi mayoritas mengutuk apa yang terjadi di dalam rutan.
Soal cuitan itu? Saya sampai sekarang tidak Twitter, Twitter, Twitter. Oke, Bang Surya, kita nampaknya ada gangguan komunikasi.
Saya mungkin bisa sedikit menyimpulkan belum ada sampai saat ini peringatan atau ancaman begitu ya?
Tidak ada ancaman.
Oke, belum ada ancaman.
Tapi Bang, sejak awal menginjakan kaki di rumah tahanan Salemba, kemudian melihat betapa sesaknya hidup di sana.
Lantas Bang Surya berpikir,
Ini orang lain kayaknya harus tahu nih soal ini.
Walaupun mungkin banyak orang sebagian yang udah tahu gitu.
Dan kemudian itu yang bikin Bang Surya akhirnya mulai mendokumentasikan pandangan mata di sana.
Ya, awalnya saya khawatir untuk memposting ini dan.
Tapi merasa oke ini.
Saya bebas.
Makanya memang juga saya ingin mengenang kembali apa yang terjadi di dalam.
Dengan mempostingkan itu di Instagram Story dan Facebook Story saya.
Saya berpikir kenapa tidak di Twitter.
Nah, baru itulah kemudian pertama kali membuat trik.
Saya tidak berpikir bahwa akan banyak respon.
Itu saya mulai berpikir kenapa tidak bicara soal perbaikan reformasi sistem penegakan hukum dari hulu sampai.
Karena masalah.
Dari hulu sampai ke
Saya. Mm-hmm.
Bang Surya, yang menarik nih ada yang dijabarkan di tweet juga.
Ada kelas-kelas sosial yang Bang Surya jabarkan lewat cuitan.
Tapi bagaimana sih sebetulnya dari pantauan Bang Surya?
Kekuatan sosial seseorang bisa menentukan kelas di dalam lapas.
Uang, misalnya Anda adalah tahanan dari Polda Metro Jaya ataupun dari Polres.
Anda bisa langsung tidak masuk ke.
Tidak masuk satu bulan di penampungan.
Bahkan kita langsung masuk ke.
Mau ini.
Bang Surya, tadi kan kita ngomongin soal kelas sosial yang mungkin jadi pembeda di dalam rutan.
Tapi sebelum ke pertanyaan itu saya mau tanya soal tadi karena ada laporan, ada informasi di tahun 2016 aja ternyata masih penuh sesak.
Dan di 2020 kayaknya gambarnya nggak jauh beda gitu.
Baik di Banjarmasin maupun di Jakarta, di pusat kota, di ibu kota.
Waktu Bang Anta masuk ke Rutan Salemba melihat sebanyak itu, apa yang dirasakan? Apa yang
Apa yang bisa diceritakan kepada kami?
Ya, waktu saya masuk ke penampungan ya, barak penampungan atau Mapenaling itu.
Saya bilang, kalian memperlakukan saya seperti sampah.
Karena semua orang tidur di situ dengan keadaan yang sangat tidak.
Higienis. WC.
Cuma dua, air keluar 3 kali sehari.
Dan untuk bisa minum air hangat, air panas, kita nembak.
Nembak itu ada air aqua dikasih botol gitu ya, botol plastik.
Dikasih air, kemudian bagian bawahnya dibakar dengan plastik.
Jadi udara itu sangat polusi gitu.
Kemudian air minum juga kita waktu itu ngerasa ini air minumnya kok lengket lengket ya.
Makanya banyak teman-teman sakit tenggorokan.
Kemudian ya seperti itu.
Jadi kita hidup bersama 400-an orang.
Dan hidup bersama 400-an orang itu sesak dan membuat banyak orang sakit.
Ketika ingin ke klinik, birokrasinya susah gitu.
Di dalam benak masyarakat awam mungkin ya penjara itu sel-sel.
Tapi yang kami lihat, yang kita lihat di cuitan Bang Surya itu kayak lapangan besar, Bang.
Isinya banyak banget orang.
Sebetulnya kapasitas yang Bang Surya ketahui berapa?
Kemudian diisi dengan berapa banyak orang?
Kapasitas untuk Mapenaling itu sebenarnya seratusan orang.
Tapi diisi 420 orang.
Kemudian kapasitas Salemba, Rutan Salemba itu 1.500.
Tapi diisi 4.200, 4.300 orang.
Jadi banyak orang tidur di blok-blok itu, tidurnya di lorong-lorong.
Bahkan tidur di tangga-tangga.
Atau cari karton, kardus supaya mereka bisa tidur.
Kalau enggak, mereka harus beli dan beli kasur.
Beli kasur itu harganya.
Tapi kalau ada sidak, itu kasur kan harus segera disembunyikan yang di lorong.
Ngomong-ngomong soal tidur aja ada kelasnya.
Ada yang tidur di kasur, ada yang tidur di tangga, ada yang tidur di lorong-lorong.
Artinya ini kembali lagi kepada kekuatan personal masing masing napi begitu ya.
Iya, ini saya ngelihatnya kan apa namanya, negara sebenarnya doyan memenjarain orang gitu.
Misalnya saya temukan ada orang judi 2.000-an begitu, dia di penjara putus vonis 7 bulan.
Nah, ini kan banyak sekali yang seperti ini.
Ataupun orang pengguna narkoba.
Sebelum COVID itu adalah tahanan narkoba.
Dan paling banyak adalah pengguna.
Dengan sabu, dengan paket 50 ribu, paket 100, paket 200.
Dan negara harus membiayai mereka selama 5-6 tahun. Kan?
Nah, selama hidup di dalam juga mereka bisa survive survive sendiri gitu.
Saya pikir kalau begini terus ya masalah overcrowding, overkapasitas nggak akan bisa selesai.
Kalau kita nggak bisa punya visi besar menyelesaikan reformasi hukum.
Dari hulu sampai hilir.
Kalau orientasi kita itu masih orientasi menjarain orang, menjarain orang terus menerus.
Nah, sampai kemudian ini juga sampai jadi bisnis gitu.
Bisnis dari hulu sampai bisnis dari hilir.
Jadi kita bukan membina orang, tapi kita memenjarakan orang dan membuat orang pada akhirnya ketika masuk penjara itu ahli di dalam melakukan berbagai hal, bukan.
Bukan mampu untuk bisa berdaya keluar dan bisa bersosialisasi dengan masyarakat dengan potensi potensi mereka.
Tapi menjadi lengkap potensi potensi kejahatan mereka.
Bang Surya, kemarin ketika keluar kalau tidak salah di bulan Mei 2020, birokrasinya seperti apa ketika keluar?
Apakah dipersulit? Apakah ada tadi mungkin ada bisnis bisnis yang memang dilakukan sebelum keluar atau seperti apa, Bang Surya?
Kalau.
Pengalaman kami itu kan.
Seharusnya tanggal 12 Mei itu kami bebas asimilasi.
Sebenarnya bisa lebih cepat dari itu, tapi surat eksekusi dan vonis kami itu belum turun-turun dari pihak kejaksaan dan pengadilan.
Nah, itu banyak pihak membantu supaya segera turun ya.
Nah, ini juga masalah gitu.
Overkapasitas itu salah satu faktornya adalah banyak tak napi yang sampai sekarang belum menerima surat eksekusi dan vonisnya.
nah ini juga masalah gitu

Sampai sekarang tidak menerima surat vonisnya itu.
Nah, kemudian kembali dalam soal kami.
Kami itu pihak kepala rutan mempermudah ya untuk mendapatkan bebas asimilasi.
Tapi tanggal 12 itu kami sudah tes COVID, sudah angkat barang, sudah sampai depan kantor kepala biro registernya.
Tapi dapat.
Mereka dapat telepon dari pihak pusat.
Yang saya artikan sebagai Kemenkumham.
Bahwa kami tidak bisa mendapatkan bebas asimilasi karena kami narapidana pasal makar.
Ya, kami masuk PP 99 tidak bisa menggunakan Permenkumham.
Nah, kami juga waktu itu agak kesal ya.
Kami bukan undang-undang khusus.
Tapi di PP 99.
Itu kami dimasukkan di dalam undang-undang khusus.
Nah, ini juga masalahnya.
Kalau memang kita bicara ini adalah pandemi COVID.
Harusnya semakin banyak orang itu dikeluarkan.
Terutama, saya setuju bahwa napi koruptor tidak perlu dapat bebas asimilasi untuk program COVID ini.
Pengguna narkoba begitu.
Kalau tidak ada revisi terhadap Permenkumham untuk memasukkan para napi narkoba.
Maka ya nggak akan berkurang itu isi penjara.
Bang Surya, kita tahu cuitan atau tweet dari Bang Surya soal kondisi di dalam rutan ini kabarnya menghilang sekarang.
Sementara Menkominfo Johnny G Plate melemparkan justru kebijakan penghapusan itu katanya Twitter yang melakukannya.
Ya, sampai sekarang bagi saya masih misteri ya, itu siapa yang melakukannya.
Karena saya lihat di email saya juga tidak ada notif.
Tentu saya menduga itu dari pihak Twitter.
Tapi saya juga menduga Twitter tidak bertindak sendiri, ada satu tekanan begitu.
Dari mana tekanan ini saya sendiri belum tahu.
Saya sudah melaporkan ini kepada SafeNet ya.
Tweet pertama saya yang di take down.
Dan juga soal the read thread yaitu yang di take down juga gitu.
Karena banyak teman-teman yang netizen yang mencoba mengkompilasi tweet saya itu.
Jadi sudah dilaporkan kepada SafeNet, tapi sampai sekarang belum diketahui ya siapa atau dalang dibalik penurunan atau take down dari cuitan tersebut.
Bang Surya, walaupun tadi saya di awal sempat menanyakan.
Ada ancaman, ada peringatan atau tidak?
Saya tanyakan kembali setelah semua ini terjadi, setelah beberapa hari kemudian di take down juga cuitan Anda.
Apakah Bang Surya menerima ancaman atau peringatan mungkin melalui email ataupun secara langsung?
Karena cuitan-cuitan yang dilakukan Bang Surya dan juga foto-foto tersebut?
Saya belum menerima ancaman apa pun dalam bentuk fisik maupun non fisik ya.
Sesuai dengan anjuran teman-teman, saya harus tetap waspada dengan segala kemungkinan-kemungkinan.
Karena kan yang dirugikan dengan tweet saya ini banyak institusi dan juga banyak kepentingan.
Karena saya mempublikasikan banyak hal.
Kalau nantinya akan ada ancaman atau peringatan, apa yang mungkin akan Bang Surya lakukan?
Ya, saya tentu akan meminta solidaritas dari berbagai kelompok dan teman-teman untuk ikut bersuara.
Kalau kita tidak bersuara maka kita tidak akan membuat suatu perubahan dari momentum tweet saya ini.
Saya berharap momentum tweet saya ini akan ada perubahan dari hulu.
Contohnya KUHP itu kerjanya, KUHP itu visinya nangkepin orang, menjarain orang.
RKUHP itu lebih nangkep orang lagi.
Jadi kalau
Perspektif kita bukan restoratif justice, maka makin banyak aja orang ditangkap.
Dan artinya budaya kita ya budaya menjaring orang dan penjara juga penuh gitu.
Berputar-putar aja kita bicara kenyataan ada di dalam penjara.
Bahkan dari tahun-tahun lalu, dari tadi liputan teman saya tahun 2016 juga sampai saat ini ternyata belum ada solusinya.
Bagaimana kemudian mengurangi kerumunan yang ada di dalam lembaga pemasyarakatan ataupun rutan, rumah tahanan.
Bang Suryanta, terima kasih sudah berbagi cerita bersama kami di CNN.
Tapi kalau kita ingat juga Direktorat Jenderal Pemasyarakatan kabarnya saat ini masih menelusuri kebenaran tersebut.
Kami juga sudah berusaha untuk menghubungi pihak Dirjen Pemasyarakatan untuk mendapatkan konfirmasi.
Namun nampaknya sampai saat ini belum ada jawaban ya.